Tadi sih Reva udah suruh mereka pulang, Pi.
Cuma ya mereka kan takut Reva kenapa-napa kalau sendirian.
Makanya mereka kekeh mau nemenin.
Kan istrinya Om belum balik.
Feeling aku sih dia gak berani datang ke sini.
Soalnya dia tuh kayak ketakutan banget sama teman temannya Reva.
Kayaknya seakan-akan di antara kita tuh ada yang tahu rahasianya dia.
Terus dia kayak takut kebongkar. Gini aja deh, Kal. Kalau mereka emang beneran udah jadian, lo harus terima dong. Karena cinta itu nggak bisa dipaksain. Kok lo malah jadi belain
Mondi sih, Boy? Gue kan sahabat lo dari kecil.
Mondi kan baru temenan sama lo baru-baru ini.
Ya, gue sih bukan belain Mondi, Kal.
Sebenernya gimana ya?
Kalau emang gue liat Raya itu emang cinta sama lo.
Masalahnya cinta itu tuh dari hati.
Nggak bisa dipaksain.
Dan gue ngeliat Raya tuh gak suka sama lo.
Ya terus sekarang gue harus gimana dong, Boy?
Ini semua sih terserah lo, Kal.
Ini kan jalan hidup lo.
Ada saatnya kita harus memilih.
Cindy tuh bener bener sayang sama lo.
Ya menurut gue sih mendingan.
Lu mencintai orang yang tulus mencintai lo.
Cuma terpaksa mencintai lo.
Suka sama dia.
Tapi kalau Reva udah gak suka sama gue, udah marah sama gue, udah benci sama gue.
Gue akan terima semua itu dengan lapang dada.
Tapi saya bawa kabar yang gak enak malam ini.
Semenjak Sensei ngabisin geng serigala, geng warrior bertindak seenaknya.
Mereka itu berpikir kalau mereka itu udah jadi raja jalanan.
Ngehajar siapa pun yang berani ngelawan mereka, Sensei.
Termasuk si bocah.
Dihajar lagi?
Motor kayak gini gue paling benci, tau gak?
Gue habisin semuanya.
Kunci geng warrior ada di anak yang namanya si Boy.
Terutama si Boy.
Udah baikan.
Ini teman-teman kamu belum pada pulang ya, sayang?
Tadi sih Reva udah suruh mereka pulang, Pi.
Cuma ya mereka kan takut Reva kenapa-napa kalau sendirian.
Makanya mereka kekeh mau nemenin.
Kan istrinya Om belum balik.
Feeling aku sih dia gak berani datang ke sini.
Soalnya dia tuh kayak ketakutan banget sama teman-temannya Reva.
Kayaknya seakan-akan di antara kita tuh ada yang tahu rahasianya dia.
Terus dia kayak takut kebongkar.
Ya mungkin karena wajah teman-teman kamu ini menyeramkan saya.
Oh, nggak mungkin, Om. Kita cantik-cantik kayak gini masa dibilang serem.
Iya, Pi, yang ada mah cantikan teman-teman Reva kali daripada istri muda papi.
Eh, Re, kan berhubung papi lo udah dateng, jadi kita cabut duluan ya.
Ya udah deh.
Pulang dulu.
Udah gak usah dipikirin lagi.
Kalau masuk ke kamar Boy, ucapin salam dong, Ma.
Itu kan enak, mah.
Dari tadi juga udah tahu, kamunya aja yang gak ngeliat.
Kamu aja gak denger. Habis kamu kasihkan ngelamun tahu.
Masa sih, Ma?
Boy, kamu tuh harus tahu, kamu itu ganteng, terus kamu itu pinter.
Aduh, banyak cewek yang ngantri mau jadi pacar kamu tahu.
Hah, Mama tahu kamu kan lagi dicuekin kan sama dia.
Ya kan? Bener kan?
Mama tahu dari mana?
Sayang, mama itu sangat memperhatikan kamu.
Jadi mama mengawasi kamu 1 kali 24 jam tahu.
Mama ngeronda dong ya.
Honda ya itu ya?
Ma, udah lama.
Jujur aja sama anak sendiri.
Mama tahu dari siapa?
Mama tahu lah.
Ah, nggak penting mama tahu dari mana. Ya udah, sekarang intinya aja.
Intinya kamu harus melupakan si Reva itu, oke?
Gini loh Boy, ngapain sih kamu sampai segitu gitunya mikirin dia?
Nyiksa diri tahu.
Nyiksa diri itu gak baik.
Janganlah, ya udah sama yang ada aja.
Lagian mama juga tahu dia kan lagi benci sama kamu.
Mama tuh gak tahu masalahnya apa.
Ah, Mama tahu lah.
Udah, yang ada aja.
Yang ada sekarang kan Adriana.
Sama Adriana aja. Mama tuh sehati tahu sama dia, mama tuh udah cocok banget.
Mama tahu dari Adriana kan?
Mama itu punya spy.
Adriana tau dari mana dia?
Iya ya, Ma ya.
Adriana tahu dari mana ya?
Itu gak penting. Adriana tahu dari mana, oke?
Yang penting nih sekarang kamu kasih kesempatan buat Adriana.
Iya, dia benar benar jatuh cinta sama kamu.
Kamu tahu nggak? Waktu mama di villa tuh, di Cibodas, inget kan?
Hah, mama itu satu ranjang nih.
Terus kamu tahu Adriana tuh sampai mimpi tentang kamu.
Hahaha, saking cintanya sama kamu tahu.
Iya, terus kamu mau tau gak dia ngigonya kayak apa?
Aku mencintai kamu, Boy.
Aku akan menceraikan suamiku.
Boy, Boy, jangan pergi.
Sampai serak mama.
Mungkin dia itu emang udah punya suami, Ma.
Mamanya aja yang gak tahu.
Ya gak mungkin lah, Boy.
Itu kan cuma mimpinya dia.
Kamu tau gak, mimpi itu kembang tidur. Jadi bisa terjadi apa aja.
Itu bukti dia bener bener jatuh cinta sama kamu tahu.
Udah deh.
Terserah mama deh.
Mau percaya atau enggak.
Tapi gak ada salahnya.
Kamu dengerin saran mama.
Kamu cuma buka sedikit aja hati kamu buat Adriana.
Ya dia ngantuk.
Nah, dengerin kan?
Oke deh, kamu tidur.
Tapi kamu dengerin saran mama ya.